Berbagai persiapan menghadapi arus mudik Lebaran 2018 mulai disiapkan.
Untuk itu tim survei dari Korlantas Mabes Polri melakukan peninjauan langsung ke jalur mudik.
Khususnya jalur tol Rabu siang.
Setelah melakukan peninjauan langsung dari Jakarta melalui jalur tol Jakarta Cikampek.
Tim survei dari Korlantas Mabes Polri tiba di Pos Cikopo, Purwakarta, Jawa Barat.
Tim melakukan koordinasi dengan petugas Satlantas Polres Purwakarta.
Terkait persiapan jalur dan posko.
Berdasarkan pantauan di ruas jalan tol Jakarta Cikampek,
Hingga saat ini masih ada aktivitas pembangunan tol layang Elevated 2.
Hal ini berdampak pada penyempitan arus yang mengakibatkan kendaraan melambat.
Hingga kerap menimbulkan kemacetan.
Pihak Korlantas sudah melakukan koordinasi dengan pihak-pihak terkait.
Untuk membuka atau melebarkan kembali jalur yang sebelumnya ditutup untuk proses pembangunan.
Sama dengan pihak terkait yang berkaitan dengan kegiatan mudik ini, ketika pada hari.

Kita sudah sepakat nanti akan melakukan untuk pelebaran.
Atau membuka lokasi-lokasi yang ditutup untuk pembangunan.